Jenazah Letnan 2 CPN Angga Juang Prastama, korban kecelakaan helikopter TNI Angkatan Darat di Sleman, Yogyakarta,
Tiba di rumah duka pada Sabtu siang.
Pemakaman almarhum dilaksanakan secara militer.
Jenazah tiba di rumah duka di perumahan Gria Gurit Banyuwangi sekitar pukul 12 siang.
Dan diterima istri almarhum, Ratna Ayu Kurnia Putri yang sedang hamil 2,5 bulan.
Setelah upacara serah terima secara militer, jenazah kemudian disolatkan di musola.
Lalu dimakamkan di TPU setempat.
Upacara pemakaman dilakukan secara militer, dipimpin oleh Komandan Kodim 0825 Banyuwangi Hashim Wahid.
Dari Bapak Kasat memberikan bantuan langsung tadi kepada keluarga ya, dari orang tua maupun istri.
Kemudian dari Skuadron juga ada, kemudian dari Pangdam 5.
Dan ini juga apresiasi dari.